10 juta. Ya elah, keburu tanah kita dibangun tuh sama mamanya Meli. Mau beneran nih, Mak? Ya iyalah, emang lu tukang bohong. Enak aja lu. Mak, kan Ian udah tobat sekarang. Yaudah, tunggu dulu. Nih, 70 juta. Lu balikin sama mamanya Meli ya. Buruan sono.
Besok lu urus tuh surat pengalian kontrak tanah itu, lu balikin ke gue, ya.
Mama, mama, mama, bentar. Tapi ada.
Ini mah.
Di surat perjanjian kontraknya itu.
Kalau pihak pertama membatalkan kontraknya.
Kita harus bayar 80 juta, Ma.
Kurang ajar banget sih tuh orang.
Gile, bener-bener kayak rentenir kelakuannya ya.
Udah besok emak yang ke sana.
Jangan dong, Ma, jangan, Ma.
Ian gak mau lagi.
Harus berantem lagi sama mamanya bebek.
Biarin berantem juga gue jabanin.
Gua kagak takut sama dia.
Emang kurang ajar tuh cewek tuh.
Ntar gue datengin tuh.
Jangan, jangan.
Mak, mak. Ih, si emak.
Kenapa gue bisa kepikiran Devi sih pas lagi sama Stella?
Sampai salah mesen minuman kesukaannya Devi lagi buat Stella.
Kok lagi mikirin Devi di mana nelpon?
Tumben banget kamu nelfon aku.
Jangan bilang kamu lagi kepikiran aku juga lagi.
Iya, aku jadi inget sama kamu.
Aku juga lagi inget kamu terus nih.
Aku keinget kamu bukan soal itu.
Aku keinget kamu soalnya Stella kecelakaan, dia ada di rumah sakit sekarang.
Hah? Stella kecelakaan? Kamu tuh dari mana?
Iya, soalnya Roger yang nolongin dan dia nelfon Rey tadi.
Sekarang kamu di mana?
Kok kamu nanyain aku? Harusnya kamu nanyain Stella di mana dong?
Dia di rumah sakit Wijaya.
Yaudah, makasih Dev, kamu udah ngasih tahu aku.
Kalau gitu aku langsung ke rumah sakit sekarang ya.
Kok bisa kecelakaan sih?
Tapi kenapa anak aja bisa dikit ya?
Kabarin mereka dulu.
Mana dong gua?
Halo, Yan, lo di mana?
Si Boy sama anak anak aja klub lagi butuh bantuan tuh.
Mereka lagi di jalan baru tempat latihan balapan.
Hah? Yang bener loh.
Oke, kalau gitu sekarang juga gue ke sana.
Sekalian gue ajak Dado ya.
Oke, kabarin yang lain ya. Yuk, thank you, Yan.
Ian harus berjuang dulu, Ma. Ini penting banget, Ma.
Pokoknya Ian janji deh, Ian gak bakal pulang malem malem ya.
Ian harus pergi sekarang juga, Mak.
Eh, Yan, Yan.
Mondi mau pergi dulu ya.
Kamu mau ke mana sih?
Mama kok malah gak istirahat sih, Ma?
Eh, tunggu dulu.
Kamu ini yang mau ke mana malam-malam begini?
Iya, Mondi mau pergi sebentar.
Kamu pergi ke mana?
Kok mukanya tegang gitu berantem sama Raya?
Enggak, bukan ma, bukan masalah Raya.
Ini loh, Boy sama teman-teman aku lagi dalam bahaya.
Aku mau bantuin mereka.
Aduh, panjang mah kalau diceritain.
Udah pokoknya Mondi berangkat sebentar.
Mama istirahat, oke?
Ya, mah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Dok, bagaimana keadaan dia?
Alhamdulillah, beliau baik-baik aja.
Hanya luka sedikit.
Tadi yang menyebabkan beliau pingsan karena shock.
Sekarang keadaan beliau juga sudah pulih.
Boleh dibawa pulang kok.
Terima kasih, dokter.
Jar, ya udah.
Apaan sih lu, hah? Hah?
Lu jangan deket sama cewek gue deh.
Lu jangan cari kesempatan.
Ngapain sih lu, hah?
Eh, lu jangan nyolot gitu dong.
Gue tuh nolongin dia, tau gak?
Lo harusnya berterima kasih sama dia.
Udah nolongin cewek lo.
Lo malah marah-marah kayak gini.
Udah kita pulang yuk.
Apa sih?
Aku mau pulang sama Roger aja.
Kamu jangan serius deh.
Makasih ya udah jenguk ya.
Ya, pulang yuk.
Sorry ngerepotin.
Gak apa-apa kok.
Asal kamu jangan.
Lu denger dia kan?
Sial banget sih. Lah, siapa yang sial, Bang?
Bahaya apa sih?
Ngapain sih Mondi harus bantuin temennya?
Nanti malah dia yang kena bahaya lagi.
Aku telepon siapa ya minta tolong?
Iya, kayaknya Kang Abah ini bisa dimintain tolong nih.
tidak kang abah
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Maaf ini saya telepon.
Soalnya saya nggak tahu mau telepon ke siapa minta tolong.
Begini Akang Abah.
Barusan Mondi pergi.
Dia bilang dia mau nolongin temennya dalam bahaya.
Saya takut dia kenapa-napa.
Ini bahaya apa memangnya teh?
Saya juga nggak tahu, Akang Abah.
Mondinya gak cerita langsung pergi.
Teteh di rumah aja ya. Teteh kan baru sembuh.
Tidak usah stres, tidak usah dipikirkan.
Percayakan saja pada saya.
Doakan supaya Allah membantu saya ya.
Ya, Kang Abah.
Hati-hati ya, Kang Abah.
Ya, sama-sama, Teh. Assalamualaikum.
Abah, Abah ada apa?
Tuh nya, tadi Abah nanya sama Neng tentang